Membuat sajian ini menjadi favorit pelanggan.
Mulai dari 8 hingga 40 meter persegi.
Nah, memang tadi Rizik Syihab sendiri sempat memberikan konferensi pers yang ditayangkan melalui kanal YouTube Persaudaraan.
Betul, dari quick count bisa mengatakan bahwa sebenarnya 02 ini adalah
Persen mengeluhkan kenaikan harga telur.
Hitungan seperti itu memang normal karena memang tarifnya seperti itu, kemudian ada.
Dari kecil emang gendut, terus kurus.
Mendapat dukungan penuh dari Pertamina.
Kemudian mangrove ditanam di pesisir ya.
Pemulihan tetap harus dilakukan.
Jadi gue ngerasa kayak, karena kan keluarga gue bukan keluarga atlet ya.